Berdasar kalender bulan Cina, Imlek atau Tahun Baru Cina akan jatuh pada bulan Februari 2021 ini.
Nah, meskipun ada banyak penyesuaian kegiatan dalam menyambut Imlek karena pandemi.
Tapi menyantap makanan khas Imlek ini harus tetap dilakukan.
Namanya sudah tradisi ya.
Betul, namanya tradisi.
Nah, ada beberapa makanan nih yang wajib ada saat Imlek dan saya beberapa waktu yang lalu berkesempatan untuk icip-icip nih makanan.
Yang katanya juga bisa membawa banyak keberuntungan.
Imlek, festival yang menandakan masuknya musim semi dan tahun baru menurut kalender Tionghoa.
Meski pandemi, sejumlah kegiatan jelang Imlek seperti berbelanja pernak-pernik,

Imlek hingga sembahyang di kelenteng tetap dilakukan.
Namun tentu saja dengan tetap menerapkan protokol kesehatan.
Kawasan Petak 9 Glodok, Jakarta Barat yang terkenal sebagai pecinan tertua di Jakarta.
Ramai dikunjungi jelang perayaan.

Berbagai kebutuhan Imlek dijual di sepanjang jalan ini.
Tak terkecuali kuliner khas Imlek.
Ada banyak tradisi yang biasa dilakukan dalam menjelang perayaan Imlek.
Selain berdoa, menyantap kuliner tertentu dipercaya bisa mendatangkan keberuntungan dan juga kekayaan.
Salah satunya adalah menyantap dimsum.
Ya, dimsum menjadi menu yang wajib ada saat Imlek tiba.
Menyantap aneka dimsum dipercaya akan membawa kekayaan.
Yang mirip dengan mata uang emas Cina zaman dahulu.
Beberapa jenis dimsum yang bisa Anda coba adalah kuotie.
Yang berisi ayam dan sayuran.
Ada juga hakau, siomay, dan xiaolongbao.
Selain dimsum, menu lain yang wajib ada di meja makan saat Imlek adalah yusheng.
Menu pembuka ini berisi berbagai jenis sayuran dan irisan ikan salmon segar.
Yang melambangkan pembukaan.
Tahun yang akan membawa kesejahteraan dan semangat baru.
Sayuran ini dicampur berbagai saus seperti saus buah plum, minyak zaitun, dan juga jeruk lemon.
Yusheng diaduk bersama dan diangkat tinggi-tinggi dengan sumpit.
Agar mendapat kemakmuran dan rezeki yang tinggi.
Yang tak kalah penting adalah menu ikan utuh kukus.
Ikan kerapu utuh dibentuk menyerupai kupu-kupu dan dikukus dengan irisan jahe.
Kemudian ditaburi daun bawang dan daun ketumbar, lalu disiram minyak panas serta kecap asin.
Ikan yang disajikan utuh dari kepala hingga ekor.
Memiliki filosofi mengawali dan mengakhiri tahun dengan kebaikan.
Chinese people itu kan.
Banyak filosofi baik. Jadi apalagi namanya perayaan Tahun Baru Imlek itu terdiri dari.
Berbagai macam filosofi atau enggak simbol-simbol positif daripada Imlek. Jadi seperti kita menu-menu.
Kita sajikan tuh ada ikan, ikan itu kan melambangkan kesuburan atau kemakmuran, terus akan ada jeruk.
Akan ada bebek. Pandemi membuat banyak keluarga Tionghoa tak bisa berkumpul sambil makan bersama.
Dengan keluarga besar. Menyantap menu khas Imlek secara private bersama keluarga inti, alhasil.
Menjadi pilihan. Kalau misal Imlek itu kan kita makan keluarga rame-rame ya. Terus kita heboh kan, apa namanya, makan iseng.
Kita rame-rame, tapi sekarang aku lebih prefer untuk makan di tempat yang private room karena aku takut.
Juga karena pandemi kan takut ketemu orang-orang ya, jadi kita prefer untuk pilih yang di mana kita bisa.
Makan private dengan jumlah orang yang
Terlalu banyak. Saat menu sudah disantap, jangan lupa juga ya saling mengucapkan Gong Xi Fa Cai yang
Berarti selamat atas kekayaan Anda, dan Wan Shi Ruyi yang berarti semoga semua keinginan terpenuhi.
Anita Mai, Hadi Ahdiana, Jakarta.